Warga Kampung Akuarium Pasar Ikan Jakarta Utara bentrok dengan anggota Satuan Polisi Pamong Praja saat penggusuran mulai berlangsung.
Bentrok tidak terhindarkan setelah audiensi dengan warga tidak membuahkan hasil.
Warga yang berkeras bertahan dengan memblokade jalan pun dipaksa mundur.
Bentrokan terjadi sekitar 10 menit dan aparat akhirnya menghalau warga mundur ke permukiman.
Kondisi kembali kondusif dan long ekskavator tetap beroperasi merobohkan bangunan kios pasar ikan.
Warga yang masih bertahan menuntut ganti rugi sesuai dengan nilai jual objek pajak.
Dari 1.700-an keluarga, tidak semua mendapatkan rumah susun.
Sejauh ini Dinas Perumahan DKI Jakarta hanya menyediakan 380 unit rumah susun di empat lokasi.
Hingga kini baru 329 keluarga yang direlokasi.